Eh, Pur, lu tuh kenapa lagi sih?
Perempuan lagi ya?
Ya nyari kerja yang lain, Pur.
Ah, payah lu.
Purno, Purno. Purnomo, Pok.
Ani aja doyan.
Udin juga doyan, Mak.
Din, mak pulang dulu ya.
Ada apa gerangan, Bos?
Eh, Pur, Pur, Pur, Pur, Pur.
Masih ada sisa, mau nggak?
Tadi pagi mau.
Itu kan tadi pagi, sekarang udah siang.
Ngebubur aja.
Sepahit hidup lo.
Apalagi gak enak badan.
Atau lagi ada masalah di rumah?
Terus kenapa tadi nyetirnya nggak konsen?
Udah beberapa kali tadi kita hampir celaka loh.
Kalau kamu sakit.
Gak usah dipaksain.
Alhamdulillah baik, Ate.
Amin juga baik kok.
Sekarang dia kerja apa?
Masih bantu-bantu aku tuh.
Belum dapat kerja juga?
Kemarin sempet dapet.
Tapi nggak lama.
Yaudah, Ate telepon Amin dulu ya.
Kamu masih bantu-bantu Ani?
Kamu harus terus cari kerjaan.
Bantu Ani itu cuma sementara.
Ya jangan seterusnya.
Kamu udah bilang sama Ani?
Belum sempet, Teh.
Baru hari ini resmi jadi tukang ojeknya.
Sepet amat. Kopinya. Muka lu. Eh, Pur, lu tuh kenapa lagi sih? Perempuan lagi ya? Saya lagi males ngojek lagi.
Pok. Ya nyari kerja yang lain, Pur. Usaha dong. No, kayak si Ojak. Ah, payah lu. Purno, Purno. Purnomo, Pok.
Habis dagangan lu? Itu dia, Be. Belum. Lah, lu ngapain balik? Din lapar, mau makan dulu. Edin, bini lu.
Lagi kagak ada, bantuin Stati. Jadi kagak ada yang masak. Lah, Ndin makan apaan?
Makan aja bubur lu.
Bagi gua ya.
Mau ke mana kamu, John? Mau move on, mau ngider dulu, jemput pembeli.
Terus nunggu apaan?
Nunggu apa-apa, Be. Ya udah, sono ngindar lagi.
Apa itu, Kang?
Di sana, dekat tempat tinggalnya.
Kamu sekarang punya motor?
Sekarang dia udah kerja, keterima di kantoran.
Terus motornya saya pinjam.
Sehari 30.000.
Dia pakai motor kantornya.
Terus kalau sore saya jemput ke kantornya.
Dia sekarang ngojek pakai motor temennya.
Dia tuh dibayar sewanya per hari.
Kamu terus ingetin dia.
Terus juga ingetin.